Ketemu sama mama sekarang, nanti Rena juga ketularan sakit. Ketemunya nanti waktu mama udah sehat ya. Janji. Ya, janji. Anak pinter. Jagain oma ya. Elsa. Sayang. Tumben kamu udah pulang.
Aku punya kejutan buat kamu.
Bagus banget perhiasannya.
Aku suka banget.
Kamu tuh paling tahu ya selera aku kayak gimana.
Sepertinya gelang ini.
Cocok dipakai sama perhiasan yang satu set aku kasih ke kamu.
Kan sudah ada anting.
Cincin juga ada.
Kalau dipakai dengan gelang ini.
Kamu pasti akan terlihat cantik.
Ya, pasti cocok banget ya sayang ya.
Tapi perhiasan yang kamu kasih waktu itu.
Ya di Melrose.
Oh, jadi kamu servis perhiasan yang aku kasih ke kamu.
Bukannya kamu jual?
Loh, Mbak Andin kok.
Belum. Udah tidur.
Piye iki? Apa jangan-jangan.
Mas Al ya? Mbak.
Mbak Andinnya ketiduran.
Kasian tau Mbak Andin.
Dari tadi nungguin Mas Al sampai ketiduran.
Tadinya mau ngajakin Mas Al makan malam bareng.
Lagian Mbak Andin juga kecapean.
Kayaknya seharian kerja.
Apakah mendingan Mbak Andin digendong ke kamar aja?
Daripada ketiduran di sini.
Nanti digigiti nyamuk.
Darahnya habis, terus badannya bentol-bentol.
Kamu perintah saya.
Kiki ke belakang dulu.
Jangan pergi, Nindi.
Nindi ini anak Roy.
Kenapa kamu jual perhiasan ini?
Aku minta maaf udah jual perhiasan itu.
Itu semua terpaksa, sayang.
Mama bilang ke aku.
Mama harus bayar utang 200 juta, sayang.
Karena mama harus bayar kerugian.
Warungnya waktu itu kebakar.
Aku minta maaf udah jual perhiasan dari kamu.
Kalau mama sama papa butuh bantuan finansial.
Kenapa gak minta sama aku?